Menjijikan, menjijikan.
Soalnya moto kita kan berdua sama. Fisik nggak penting.
Kamu bilang penampilan fisik nggak penting. Dasar pembohong, pembohong. Natra, Natra, cepetan. Handphone lo, cepetan. Aduh, Mila, ntar deh nelponnya, orang lagi seru gini juga. Ih, Natra, justru karena itu gue mau mengabarkan.
Keadaan ini, makanya cepetan handphone lo di foto, di foto. Oh iya ya, oh iya nih. Cepetan, cepetan, cepetan. Di close up dong, di close up. Taruh, taruh. Ya, kok cuma di pipi sih? Mulut Inul kan udah manyun-manyun begini. Siap dicium.
Jangan cerewet, udah bagus gue gak muntah tau gak sih?
Lo tuh gimana?
Justru foto kayak gini nih bakalan banyak gunanya buat kita.
Udah tenang aja.
Gue berubah jadi cantik.
Lagi. Gue berhasil. Makasih ya, Lino, makasih.
Ren, lo yakin cinta lo gak bakalan berubah?
Walau apa pun yang terjadi gitu.
Walau bentuk fisik gue berubah.
Sisil, percaya deh sama gue. Walau bumi berubah, walau hutan berubah, walau semuanya berubah, tapi ada satu yang gak bakal berubah.
Darren sama kamu takkan pernah berubah. Kalau gitu, ya deh.
Sisil mau jadi pacarnya Darren. Bener, Sil. Bener kamu mau. Ah, Sil, aku tuh sayang banget sama kamu.
Darren mau cium gue. Aduh, gimana dong, gimana dong? Aduh, ini berarti kan ciuman pertama gue. Ya.
Gimana dong? Kalau misalnya gue gak nyium Darren, nanti Darren nyangkanya kalau
Gue gak suka lagi sama dia. Aduh, gimana dong? Oh iya, gue ikut-ikutan monyong aja.
Ternyata si Kimi ada hati juga ya sama si Darren.
Gimana kalau misalnya si Darren gue yang kerjain? Lagian berani banget sih tuh bayiku Daniel. Emang dia
Nggak tahu apa? Kalau Kimi
Kita tuh ke sini cuma buat ngecek si Kimi doang. Ternyata dia udah pulang kan, selamat lagi. Masalah.
Dia suka sama siapa, biarin aja. Kan urusan dia. Serah dia dong. Iya, tapi kan kalau misalnya lo gue yang ngejar kan bisa. Eh, lo mau ke mana? Woi, Lasio! Ah, cemburu sih cemburu. Tapi jangan gue ditinggalin.
Kayak gini dong. Gua harus melek.
Nih, gue harus buktiin kalau kali ini gue nggak mimpi dan gue pengen banget ngeliat wajah.
Cantik Sisil dan gue.

sadar berair quien tu ab pembelajaranakter hal baik lalu aving ini aku sudah ber chamber terima kasih
Lu suruh Sisil duduk sini, terus pas gue merem, tiba-tiba lu tukeran gitu sama Sisil.
Ih, untung gua gak ketipu sama lu, Kimi. Amit-amit.
Sisil di mana? Sisil, Sisil, kamu di mana, Sil?
Darren, lo pembohong, lo pembohong.
Gue gak percaya lagi sama lo.
Aneh ya, Sisil kok bisa berubah jadi kayak Kimi?
Padahal dari tadi tangannya gue pegang, nggak gue lepas gitu.
Kok berubah ya?
Tapi kenapa juga Kimi bilang gue pembohong?
Kenapa sih kakek tega banget sama gue, gak mau ngasih kesempatan gue bahagia?
Walaupun cuma sekecup dua kecup.
Darren, gue gak nyangka.
Ternyata lo sejahat itu.
Ternyata omongan lo cuma manis doang.
Asem manis, tukang penumbuh bulu depan sekolah.
Darren, ternyata omongan yang indah-indah selama ini menjijikan.
Soalnya moto kita kan berdua sama.
Kamu bilang penampilan fisik nggak penting.
Si Glacio biasanya emang udah jutek.
Udah ngerjain PR matematika belum?
Glacio, gue belum ngerjain yang nomor 3 nih.
Tolong ajarin dong.
Tapi kan Ririn nggak pernah bisa matematika.
Ya lu suruh aja dia belajar dulu.
Minta ajarin sama Darren.
Tapi kenapa tiba-tiba Glacio ngomongin si Mr. Korset itu ya?
Jangan galak-galak gitu dong tampangnya.
Kim, si gelas.
Kok mukanya serem amat sih?
Mau lewat, terakhir.
Gawat, kulitnya Hani udah mulus lagi.
Pasti dia makin belagu.
Rakyat jelata dimohon minggir ya, minggir.
Apa? Terpesona ya sama kecantikan gue?
Tambah cantik kan?
Enggak. Bukan bikin belagu.
Oke kan Hani sekarang?
Glass, tolong kasih buku ini ke Kimi dong.
Lo kasih aja sendiri. Emang lo gak punya tangan apa?
Tapi kan jauh, Glass.
Lasio, kenapa sih lo kok jadi aneh kayak gitu?
Glass, coba deh sekarang lo ulurin kedua tangan lo ke depan.
Terus sekarang coba deh lo kepak-kepakin kayak gini.
Ternyata tangan lo gak kenapa-kenapa ya?
Syukur deh gue kirain tangan lo ada bisulnya di ketek, makanya susah digerakin.
Lo dari mana aja sih, ditungguin Hani tahu.
iya tadi gue nunggu bp dulu soalnya gue nunggu bp dulu
Oke, ini jam istirahat pertama dan ini waktunya si gendut makan bakso.
Lo semua udah siapin barang ya kan? Seperti rencana kita kemarin.
Beres, Han, tenang aja, ya nggak?
Terus kita mesti ngapain dong?
Buat nyegah mereka gangguin si Kimi.
Mau ngerjain apa? Mau ngapain? Biarin aja mereka mau ngerjain si Kimi.
Gas, jangan sok cool deh lo. Udah deh, gue bakal ngebantuin lo ngebales si Hani.
Bang, biasa ya, mie ayamnya double porsi.
Hei, lo berdua pesen apa?
Bang, bang, bang. Ini meja kotor banget sih, Bang.
Iya, nggak tahu apa ada princess cantik di sini.
Princess cantik loh, Bang.
Ini Mbak, somainya Mbak.
Makasih ya, Bang.
Si Princess nggak tahu ya kita punya foto affair-nya sama Pangeran Bolot.
Ini, Bang. Nah.
Selamat makan, Ki.
Mantep deh, bakso berbonus kecoa.
Jorok banget deh. Princess cantik, Bang.
kayak gitu ah
Kan gitu loh.
Mana bola basket gua tadi ya?
Glacio, kalau mau main basket jangan di sini dong.
Itu ayamnya kok mirip kecoa sih?
Lihat dong, itu sih bukan mirip kecoa, tapi itu emang kecoa.
Apa Glassy udah tahu ya di mie ayam gue ada kecoanya?
Terus dia nolongin gue.
terus dia nolongin gue